Kalau kita tahu daerah Bidakara itu kan dekat dengan Pancoran, Kuningan yang saat ini memang macet ya.
Kebetulan juga nanti malam debatnya salah satu temanya tentang transportasi. Macet pasti ada hubungannya di situ.
Kasus yang nampaknya selalu hangat begitu untuk Jakarta ya.
Memang kemacetan lalu lintas ini seolah menjadi hal yang tidak terpisahkan dengan Jakarta.
Apa saja pekerjaan rumah besar yang wajib dituntaskan calon pemimpin DKI dan bagaimana jurus jitu yang ditawarkan kedua paslon?
Yang kini tengah berlaga memperebutkan kursi DKI 1 tersebut untuk memperbaiki problem kemacetan ini ya.
Kita punya informasinya.
Segudang masalah membelit ibu kota.
Kemacetan dan polemik transportasi umum bagi warga adalah dua di antaranya.
Data dari Litbang CNN Indonesia menunjukkan bahwa Jakarta merupakan kota termacet ketiga di dunia.
Setelah Mexico City dan Bangkok.
Dan pertumbuhan jumlah kendaraan menjadi penyebabnya.
Tak pelak, kebijakan untuk mengalihkan warga dari penggunaan kendaraan pribadi ke transportasi umum.
Menjadi salah satu solusi yang dianggap mumpuni.
Apalagi faktanya, ruas jalan di Jakarta sepanjang 48.
Juta meter persegi tak lagi mampu menampung pertumbuhan kendaraan bermotor.
Di mana 4.500 di antaranya adalah motor, sementara sisanya merupakan kendaraan roda 4.
Padahal data BPS menyebut hingga tahun 2015 sebanyak 18.600.000 unit kendaraan ada di Jakarta.
Masih sih, kayak lihat aja sekarang.
Ini udah jam 1 siang, tapi masih kayak padet gitu.
Jadi apalagi pagi, apalagi pas jam berangkat sama pulang kantor tuh pasti masih macet banget.
Menurut saya Jakarta itu masih macet banget.
Malah kalau menurut saya ini makin macet.
Nggak tahu kenapa ya, karena belakangan ini juga biasanya berangkat dari kantor, kantor di Sarinah, rumah saya itu di Pulomas.
Itu setengah jam sampai. Ini dari kemarin 1 jam lebih.
Upaya untuk menarik warga Jakarta menjadi pengguna transportasi umum terus diupayakan pemerintah setempat.
Perbaikan layanan dan kualitas menjadi tuntutan utama yang mesti dipenuhi.
Namun ternyata hal itu belum cukup karena faktanya dari seluruh pengguna jalanan setiap hari di Jakarta.
Tidak bisa dipungkiri, masalah macet memang menjadi isu yang penting dalam Pilgub DKI.
2017. Tiap pasangan calon tentu harus punya jurus jitu untuk mengatasi problem yang tak kunjung usai ini.
Pasangan calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 2, Basuki Cahayapurnama dan Jarod Saiful Hidayat.
Mempunyai tiga program unggulan, yaitu pembangunan infrastruktur transportasi, teknologi untuk transportasi, dan transportasi publik.
Tiga program unggulan tersebut diyakini bisa mengatasi kemacetan ibu kota Jakarta.
Memberikan kenyamanan bagi warga Jakarta.
Dan mengurangi kendaraan pribadi menuju transportasi massal.
Sementara pasangan calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 3, Anies Rashid Baswedan dan Sandiaga Solahuddin Uno.
Juga memiliki tiga program unggulan untuk mengatasi problema kemacetan dan transportasi di ibu kota.
Salah satunya dengan memberikan transportasi umum gratis bagi warga miskin, lansia, guru, PNS, anak sekolah, dan warga tidak mampu.
Pemegang KJP serta.
Siapa pun yang terpilih, selayaknya harus bisa membenahi transportasi Jakarta dengan menepati janji-janji politik selama kampanye.
Untuk melayani warga Jakarta yang semakin bertambah dan modern.
Sebab hingga kini, jutaan warga Jakarta baru dilayani oleh lebih dari 100 ribu transportasi umum.
Yang terdiri dari bus umum, kendaraan umum roda 3, taksi, bus pariwisata, bus akap, kereta api, dan juga.
dan juga bus tiga
Transjakarta. CNN Indonesia.